Dia hanya membuat
Kamu lupakan semua kenangan kamu bersama Ratu. Dan pelan-pelan.
Belajar melupakan Ratu sekarang. Meskipun itu bukan
Hal yang mudah, tapi gue harus mencoba. Apaan ya? Hah? Nasi goreng?
itu masih kotor belum kena tuh
Nasi gorengnya makasih ya.
Nasi goreng yang lu bikin terus lu taruh di depan kamar gue.
Hah, bukan lo?
Jadi siapa dong?
Ya mana aku tahu.
Ya nggak mungkin lah.
Orang cowok begini kok.
Ja, gue rasa nih dia pasti nggak bisa bedain mana gula sama garam.
Sini nggak? Sini.
Tapi kalau bukan Sophie siapa dong?
Ah, iya nih. Ini mau makan. Kamu udah makan belum?
Kebetulan gue datang sini mau ngajak lu jalan sekalian makan.
Lu nggak bosen apa di rumah sakit terus?
Udah nggak usah kebanyakan mikir.
Anggap aja ini sebagai tanda terima kasih gue atas kata-kata lu kemarin dan buat nasi gorengnya.
Udah, nanti gue jelasin ya.

serta tas waduh
bayangkan smartphone baru v

nah diri kita pada lama
Ram, makasih ya udah ngajakin aku jalan.
Justru seharusnya gue yang makasih sama lo.
Kata-kata lo kemarin udah bikin gue sadar bahwa gue nggak boleh ngerusak diri gue sendiri lagi.
Pokoknya gue harus terus bangkit.
Nah, gitu dong. Itu baru namanya ramah.
Itu nasi goreng kemarin enak banget loh. Thank you ya.
Ya, nggak usah pura-pura nggak tahu deh. Gue tau kan lo emang jago masak dari SMA.
Pak, tunggu sebentar ya. Saya cuma sebentar.
Sekarang Bajak dekat sama Rosa.
Pakai pelukan segala lagi di depan rumah sakit.
Kayak nggak ada tempat lain aja.
Halo, dengan Pak Hasan.
Iya, Pak, saya Ratu.
Saya ada pekerjaan untuk Bapak.
Tapi saya ingin ketemu langsung dengan Bapak segera.
Terima kasih, Pak.
Lo emang temen gue yang paling baik.
Aku benar-benar jatuh cinta sama Rama.
Jadi saya harus menyelidiki hubungan antara Rosa dengan Baja.
Iya, sedetail mungkin.
Dan yang pasti, Bapak harus tahu kapan dan di mana mereka akan ketemu dalam seminggu ini.
Baik, Mbak. Akan saya usahakan.
Ngapain lu sini?
Besok kan libur, Ram.
Kita ke sana yuk.
Thank you.
Makasih buat apa?
Ya, aku mau ucapin makasih buat kamu.
Soalnya kamu udah bikin aku jatuh cinta lagi.
Ya, dulu aku pernah suka sama Dika.
Dan semenjak Dika meninggal,
Aku mutusin untuk gak mencintai siapa pun.
Sampai akhirnya aku ketemu sama kamu lagi.
Kamu kan udah ditinggalin sama Ratu.
Dan aku juga udah ditinggal sama Dika.
Nasib kita sama, Ram.
Gimana kalau seandainya
Kita coba untuk bersama.
Aku tahu, Ram.
Mungkin kamu pikir aku terlalu agresif dan gak tahu malu.
Tapi aku ngelakuin ini semua karena aku.
Aku nggak mau nyesel lagi, Ram.
Dulu aku nggak berani ngutarain perasaanku ke Dika.
Aku cuma berani mandang dia.
Dan di saat aku memutuskan.
Untuk mengakui perasaan aku.
Semua udah terlambat.
Dika udah meninggal.
Jadi aku gak mau nyesel lagi.
Jadi gimana, Ram?
Aku bisa nggak ngegantiin posisi Ratu di hati kamu?
Sekarang Baja dan Rosa akan bersama.
Aku benar-benar kehilangan Bajak sekarang.
Lo adalah teman gue yang paling baik, Rosa.
Dan gue cuma nganggap lu sebagai teman, gak lebih.
Walaupun Ratu nggak mencintai gue lagi.
Tapi gue akan selalu mencintai dia.
Tapi kenapa, Ram?
Tapi kenapa kamu tetap cinta sama dia?
Cinta itu nggak selalu berisi hal-hal yang membahagiakan.
Cinta itu tanggung jawab.
Kesetiaan dan pengorbanan.
Dan untuk melakukannya nggak hanya cuma dengan tawa dan bahagia.
Itu perlu air mata dan derita, Rosa.
Dan gue siap melakukannya untuk Ratu.
Karena gue cinta sama dia.
Oke, nggak apa-apa.
Aku terima keputusan kamu.
Biarin aku sendiri.
Kenapa kamu tolak dia?
Dia itu baik.
Kenapa kamu tolak dia?
Lu dari tadi ngikutin gue sama Rosa ya?
Kamu pikir emang cuma kamu aja apa yang bisa datang sini?
Nggak usah ngalihin pembicaraan.
Sekarang jawab kenapa kamu nolak dia.
Kenapa masih perlu gue jawab, Ratu?
Kamu cinta sama orang yang udah nyakitin kamu.
Kamu cinta sama orang yang udah gak punya perasaan.
Baja, kamu gila ya?
Aku benci sama kamu.
Tapi kamu malah nolak orang yang udah mencintai kamu.
Rosa itu sempurna.
Nggak seharusnya kamu nolak dia.
Dia itu adalah perempuan yang pantas buat kamu.
Yang harus kamu lindungi.
Benar sekali, Pak Ferry.
Murid SMU Nusantara yang mengundurkan diri pada tahun 97. Saat ini.
Rama tinggal bersama ibunya karena ayahnya sudah meninggal dunia.
Dan ibunya memiliki sebuah warung gado-gado di pinggir jalan.
Dia berprofesi sebagai petinju kelas
Dia dipanggil Baja oleh teman-temannya.
Kamu jangan main-main kepada saya.
Rama dipanggil Baja oleh teman-temannya.
Aku.